Aksi saling dorong hingga baku hantam terjadi saat petugas melakukan pengukuran lahan sengketa di Bekasi.
Pihak tergugat yang mengerahkan masa melakukan perlawanan terhadap petugas juru ukur.
Ratusan personil kepolisian diterjunkan guna mengamankan situasi.
Aksi saling dorong hingga baku hantam tak terhindarkan saat petugas yang terdiri dari pihak Pengadilan Negeri Bekasi.
Kepolisian, dan juru ukur dari Badan Pertanahan Nasional.
Hendak melakukan pengukuran lahan sengketa di Desa Lambangsari, Timbun Selatan, Bekasi.
Sengketa lahan seluas 13.000 meter persegi ini terjadi antara empat orang yang masih satu keluarga.
Meski mendapatkan perlawanan dari pihak tergugat yang didukung warga.
Petugas tetap melakukan pengukuran dengan penjagaan ketat pihak kepolisian.
Pengukuran dilakukan demi memenuhi syarat eksekusi pada hari Kamis mendatang.
Yang dilakukan oleh pihak Pengadilan Negeri Bekasi.
Jadi kita awali dulu dengan pengukuran.
Jadi untuk mengetahui batas-batas mana yang milik nanti milik termohon dan mana milik pemohon.
Karena ini adalah sengketa waris pada dasarnya.
Jadi di dalam putusan pengadilan, Pengadilan Negeri Bekasi, Pengadilan Tinggi sampai Mahkamah Agung itu.
Jadi dihukum untuk membagi masing-masing objek sengketa ini seperempat.
Namun pihak tergugat mengklaim bahwa pengukuran inisial alamat.
Lantaran meyakini pihak pengadilan negeri salah persil dalam kasus sengketa lahan tersebut.
Sampai kapan pun, karena menunjukkan lokasi tanah.
Memang benar, menang ya.
Tapi tanah yang dituntut oleh Asmat persilnya 253.
Tanah ahli waris 150 persilnya.
Dan ini fatal.
Salah alamat, salah objek.
Nah, kalau salah objek, bagaimana eksekusi yang dilakukan sekarang?
Menurut hukum itu tidak sah.
Pasca dilakukan pengukuran, rencananya pihak pengadilan negeri akan melaksanakan eksekusi pada hari Kamis mendatang.
Sebelum melakukan eksekusi, pihak pengadilan meminta tergugat untuk mengosongkan lahan sengketa.